Mungkin suara angin.
Tapi kok baunya semakin kencang ya?
Gak ada apa-apa.
Kalau aku tidak makan,
Aku bisa mati kelaparan.
Pasti enak rasanya.
Aku tidak apa-apa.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
Ayo menyanyi untukku.
Untuk membuktikan suaraku lebih bagus dari suara manusia.
Kalau suaramu lebih bagus,
Kamu boleh pergi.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
Ini suara juara loh.
Apa suaramu lebih bagus dariku?
Maaf, Pak Katak.
Cuma agak aneh aja.
Memangnya kamu kalau menyanyi seperti apa?
Ayo, kau tunjukkan kalau kau bisa bernyanyi.
Bobo digigit nyamuk.
aku harus pergi
Kamu ternyata berat juga ya.
Kamu duduk di perutku.
Aku nggak sengaja.
Kamu anak yang menolongku di sungai ya?
Tapi kenapa besar?
Panggil aku Ibu Kura.
Di sini ukuran binatang lebih besar dibanding
Jadi manusia.
saja mungkin satu mulut
Hujan-hujanan.
Begitu nanti.
Bisa sakit.
Ikut ke rumahku. Kamu lebih suka
Kehujanan ya? Anak
Manusia yang aneh.
Aneh, apa aku akan
Bertemu dengan katak.
Itu. Tenang aja, aku gak akan memintamu menyanyi.
Sudah, gak usah khawatir. Ayo ikut aku.
Saya baru lihat yang seperti ini.
Bu Arini nggak apa-apa. Tapi dia seperti tidur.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
Jangan mikir yang aneh-aneh. Sebaiknya ibu berjaga di sini.
Kalau ada apa-apa, Ibu kasih tahu saya ya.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
Kasihan ya Bu Rini. Udah si Gayatri diculik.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
Kasihan sekali dia. Badannya demam.
Mudah-mudahan besok dia pulih.
Ibu Kura, terima kasih ya sudah menjaga aku.
Ayo, dimakan rumput lautnya, masih segar.
Baru aku petik.
sari kata dari sdi media